Air kiriman dibarengi tumpukan sampah dari hulu Sungai Ciliwung menyebabkan tali sekatan yang berfungsi menampung sampah di pintu air Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat, jebol pada Selasa pagi.
Sementara itu sejumlah wilayah di DKI Jakarta pagi ini terendam banjir.
Permukiman di Kebon Pala, Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur terendam banjir hingga ketinggian 1 meter pada Selasa pagi.
Luapan Sungai Ciliwung ini mulai memasuki permukiman pada Selasa dini hari.
Banjir kiriman ini menyusul status siaga 3 Bendung Katulampa di Bogor, Jawa Barat pada Senin malam.
Akibat banjir, aktivitas warga pun terganggu.
Meski banjir menggenangi rumah warga, tidak ada warga yang mengungsi.
Warga memilih bertahan di lantai dua rumah mereka.
Dari subuh seperti memindahkan motor atau ini kan udah dinaik-naikin ke daerah atas.
Sementara itu, debit air di pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat mengalami kenaikan di angka 760 cm atau pada level siaga 3 pada Selasa pagi.
Kenaikan debit air terjadi lantaran adanya air kiriman dari kawasan hulu Sungai Ciliwung.
Bendung Katulampa di Bogor sempat mencapai level siaga 3 pada Senin malam.
Penyekat yang berfungsi menampung sampah di pintu air Manggarai, Menteng, Jakarta Pusat, jebol.
Hingga membuat tumpukan sampah mengalir menuju banjir Kanal Barat.
Tali sekatan jebol karena tak kuat menahan beban material sampah kiriman yang jumlahnya cukup banyak.
Kondisi alat berat yang rusak juga sempat membuat petugas terkendala untuk memindahkan material sampah.